Iya, batuk sering.
Kali ini sudah berapa kali? 3-4 kali yang sudah berobat. Sembuh gek, ngulang lagi batuk.
Ada pernah keluhan sakit, batuk-batuk atau gimana? Alhamdulillah Pak, selama kami
Dibawakan ke sini itu masih dalam kondisi sehat sampai sekarang.
Alhamdulillah masih bisa mendapatkan.
Pada puncak musim kemarau, kabut asap tebal seperti ini menjadi pemandangan yang biasa di kota Palembang.
Secara visual saja bisa dibayangkan bagaimana rasanya menghirup udara di tengah kepungan asap.
Pemandangan seperti ini hampir setiap pagi saya jumpai selama 6 hari berada di kota ini.
Beberapa bulan terakhir pagi hari adalah saatnya datangnya kabut asap ke kota Palembang.
Kondisi ini membuat kualitas udara di kota ini belakangan menjadi buruk.
Beberapa aplikasi pengukur kualitas udara bahkan menunjukkan indeks kualitas udara yang tidak sehat hingga sangat tidak sehat, khususnya pada pagi hari.
Dari sini juga bisa terpantau terjadinya kebakaran hutan dan lahan di sekitar kota Palembang yang menjadi salah satu penyebab buruknya kualitas udara di kota ini.
Ini adalah beberapa angka mengenai kualitas udara di kota Palembang selama dikepung asap.
Indeks udara masuk kategori warna merah menandakan udara tidak sehat.
Ada kalanya berwarna ungu yang berarti udara sangat tidak sehat.
Bahkan sesekali kualitas udara masuk kategori hitam yang artinya berbahaya untuk dihirup.
Tentunya karena asap ini biasanya sehari-hari kita hirup.
Otomatis yang terpapar pertama dan sangat berisiko itu adalah saluran napas.
Jadi penyakit-penyakit saluran nafas seperti ISPA, kemudian asma, kemudian kalau ada orang yang PPOK.
PPOK itu adalah penyakit paru obstruktif kronis. Ya.
Itu akan sangat terpengaruh dengan adanya asap ini.
Karena biasanya pada pasien-pasien asma dengan adanya asap,
Maka akan terjadi serangan akut.
Asma yang menyebabkan dia sesak nafas.
Kemudian juga pada yang paling sering, terutama pada pasien-pasien yang berisiko.
Seperti orang tua dan balita, itu ya infeksi saluran pernapasan akut.
Kalau pada tahap yang beratnya itu sampai harus masuk rumah sakit.
Tapi pada tahap-tahap awal biasanya itu lebih cenderung bisa kita lakukan pengobatan yang sederhana.
Dampak kabut asap terhadap kesehatan masyarakat sudah terasa.
Anak-anak dan orang dewasa.
Terserang penyakit di saluran pernapasan.
Kali ini sudah berapa kali? 3-4 kali yang sudah berobat. Sembuh gek, ulang lagi batuknya. Empat kali. 4 kali selama dari bulan? Bulan Agustus itu. Dari Agustus sudah 4 kali berobat Ciko ini. Iya. Masih suka aktivitas di luar, Bu? Kalau belum di rumah padahal. Tidak, ini di rumah bae. Padahal di rumah, tidak di rumah.
Sudah masuk. Main jarang sudah ya? Udah aja. Ya nggak tahu juga, mungkin lagi musimnya juga kan.
Nah, kemarin itu udah sempat sembuh setengah bulan yang lalu.
Ada kabut asap itu balik lagi.
Iya. Posisi di rumah itu memang kabut datang itu gimana? Iya.
Emang kayaknya sih lagi kabut asap juga sih pengaruhnya, mungkin dampaknya gitu.
Masalahnya kan abunya itu sampai ke teras-teras itu, nah hitam.
Kayaknya pembakaran sih.
Beberapa fasilitas kesehatan seperti
Puskesmas mencatat kenaikan jumlah pasien ISPA.
Ya, untuk mengantisipasi sekaligus mendata jumlah pasien yang terjangkit ISPA.
Mulai bulan Agustus kemarin.
Dinas Kesehatan Kota Palembang sudah memerintahkan seluruh puskesmas.
Untuk memberikan data real time melalui dokumen online begitu ya.
Jadi seluruh laporan mengenai adanya
Ada atau tidaknya pasien yang mengidap ISPA selama masa kabut asap.
Ini bisa nampak melalui dokumen online yang dipegang oleh masing-masing puskesmas.
Dari total 42 puskesmas semuanya menaruh data pasien yang melaporkan.
Atau berkunjung untuk berobat ISPA di setiap puskesmas.
Dan dari data yang saya lihat langsung di sini,
Di tanggal 21 September kemarin pada saat saya datang di sini,
Totalnya ada 600 lebih, 670 lebih pasien ISPA yang melapor ataupun
Berkunjung untuk berobat di 42 puskesmas yang ada di Kota Palembang.
Jadi mana biasanya itu tidak sampai, bahkan tidak sampai 300 perharinya kunjungan.
Pasien ISPA di puskesmas-puskesmas yang ada di Kota Palembang.
Puskesmas di Kota Palembang bahkan setiap hari harus mencatat secara khusus.
Pasien ISPA yang berobat melalui dokumen daring.
Awal Agustus kami sudah mulai mengumpulkan laporan secara rutin setiap hari.
Dan sampai dengan hari ini memang terjadi peningkatan kunjungan pasien terhadap kasus ISPA.
Terutama di usia-usia antara 1 sampai 5 tahun.
Peningkatannya cukup tajam karena berdasarkan kebiasaan di Puskesmas OPI.
Rata-rata per bulan adalah untuk kunjungan ISPA sekitar 300 pasien.
Tetapi khusus untuk bulan September ini sampai dengan tanggal
2021 sampai dengan kemarin itu kami sudah ada pasien 678 pasien.
Kabut asap yang menyelimuti Palembang memang bukan kejadian baru.
Warga kota ini kerap menjadi korban akibat kebakaran hutan dan lahan di wilayah sekitar.
Kebakaran terjadi karena ulah manusia yang diperparah dengan kondisi kemarau kering.
Jadi untuk wilayah Kota Palembang memang terpengaruh dengan kondisi asap.
Ketika terjadi kebakaran di wilayah Ogan Komering Ilir dan Ogan Ilir.
Karena memang ketika musim kemarau, kecenderungan angin ini bertiup dari arah tenggara.
Maupun timur ke arah Kota Palembang.
Jadi wilayah-wilayah ini sebenarnya sudah kita antisipasi ya.
Seperti kebakaran di wilayah Ogan Ilir, kemudian Ogan Ilir.
Nah, untuk wilayah lebih timur lagi.
Seperti Musi Banyuasin.
Banyuasin ini tidak mengarah ke Kota Palembang.
Tapi itu juga tidak luput dari perhatian kita untuk pengendalian kebakaran hutan dan lahan.
Berbekal informasi dari BPBD setempat.
Saya menghampiri salah satu titik kebakaran lahan di Kabupaten Ogan Ilir.
Kebakaran ini terjadi di atas lahan mineral dengan kondisi perkebunan yang kering.
Api merambat begitu cepat.
Tumbuhan-tumbuhan ini bak bahan bakar bagi si jago merah.
Petugas bergerak cepat karena kebakaran kali ini terjadi di dekat permukiman warga.
Ini adalah salah satu proses pemadaman salah satu titik api kebakaran hutan.
Yang terjadi di Kecamatan Indralaya Utara, Kabupaten Ogan Ilir.
Titik api ini baru saja muncul dan tadi petugas BPBD dari satu titik bergeser langsung ke sini.
Karena lokasi titik api ini jaraknya sangat dekat.
Dengan permukiman warga. Ini tepatnya di Komplek Palem Raya yang ada di Kabupaten Ogan Ilir.
Dan proses pemadaman langsung diintensifkan karena tadi sedikit saja ada angin.
Api langsung merambat ke pohon-pohon dan tanaman-tanaman yang kondisinya sangat kering.
Dan ini tentunya sangat membahayakan bagi masyarakat karena titik api ini berjarak tidak sampai 100 meter dari permukiman warga.
Ini asapnya ini berapa?
Lama bisa ada di sekitar permukiman, Pak?
Kalau asap ini ya kalau malam lebih ini lagi.
Lebih pekat lagi.
Jadi ada yang anak-anak kecil udah masuk ke rumah sakit kan.
Ya, aku kira udah 3 kali ini yang dekat komplek ini.
Perumahan ini muncul, nggak tahu datang dari mana.
Tiba-tiba aja ada.
Saat musim kemarau, petugas pemadaman kebakaran.
Dari BPBD harus bekerja ekstra.
Kondisi kering membuat pergerakan api sulit diduga.
Belum lagi ancaman kesehatan akibat besarnya kobaran api.
Membayang-bayangi kerja petugas.
Biasanya itu api muncul itu dari lompatan ranting atau dahan.
Biasanya bisa terbang sampai 20-30 meter itu.
Jadi bisa memindahkan titik api dari satu titik ke titik yang lain.
Jadi geser-gesernya ribet banget ya Bang ya?
Kalau geser personel itu tergantung.
Kalau banyak, kalau lagi pemadaman gabungan kan.
Ada dari BPBD OI, provinsi, dari TNI Manggalani.
Biasanya kalau kita pemadaman rame-rame lebih gampang.
Kalau kayak kondisi kayak gini.
Kalau sendiri satu ini susah.
Biasanya sih kalau terjadi untuk yang keluhan di lapangan.
Karena kan kena air, rumput, tajam-tajam itu.
Untuk kesehatan sih semuanya bisa dijaga masing-masing semua sih.
Bukan pekerjaan mudah untuk memadamkan kebakaran di lahan kering.
Hingga malam hari, api terus berkobar di wilayah lain.
Posisi saya sekarang ini dalam perjalanan kembali ke kota Palembang.
Sesudah mencek proses pemadaman di Komplek Palem Raya.
Yang ada di Kabupaten Ogan Ilir.
Dan baru saja saya memasuki jalur lintas tengah Sumatera.
Saya langsung menemukan salah satu titik api yang ada di kebun.
Yang ada di pinggir jalur lintas tengah Sumatera ini.
Api berkobar cukup besar di kebun ini.
Dan bahkan dekat sekali posisinya dengan ruko yang sepertinya kosong.
Dan berpotensi membahayakan keberadaan dari ruko ini sendiri.
Pemandangan api yang berkobar ini nampak sangat jelas pada saat malam hari.
Dan banyak ditemui di sepanjang jalur lintas tengah Sumatera.
Dari Kabupaten Ogan Ilir menuju ke Kota Palembang.
Mulai dari permukiman, jalan raya,
Hingga jalan tol di Sumatera Selatan dikepung kebakaran lahan.
Kebakaran lahan mineral hanya salah satu penyebab terjadinya bencana kabut asap di Palembang.
Ada satu jenis kebakaran lain yang menjadi penyebab utama.
Dan kepulan asapnya bisa berkelana hingga ratusan kilometer.
Kebakaran lahan gambut adalah masalah kronis di Sumatera Selatan.
Inilah ancaman yang jauh lebih nyata.
Sayangnya, bencana ini kerap terjadi akibat ulah manusia.
Dan ini ada titik apinya.
Salah satu hotspot ya, Pak Edi ya.
Kalau bisa dilihat, di dalam tanah sendiri masih keluar asap.
Dan menandakan kebakaran di lahan gambut itu terjadinya memang di dalam ya Pak?
Lahan gambut merupakan jenis lahan basah.
Yang terbentuk dari timbunan material organik seperti pepohonan.
Lebih dari pertanian, lahan gambut memiliki fungsi penting sebagai penambat karbon.
Pulau Sumatera memiliki hampir 6 juta hektar lahan gambut.
Dan 1,2 juta hektar di antaranya ada di Sumatera Selatan.
Tak mengherankan jika kebakaran lahan gambut di provinsi ini.
Menjadi agenda rutin yang terjadi setiap musim kemarau.
Ini adalah pemandangan yang nampak pada saat perjalanan saya dari kota Palembang.
Untuk menuju Kabupaten Ogan Komering Ilir atau Oki.
Melalui tol Trans Sumatera dari Palembang menuju ke Kecamatan Kayu Agung.
Lahan-lahan di pinggir tol ini terbakar.
Dan nampaknya ini baru saja terbakar dengan kondisi asap yang begitu tebal.
Hingga warnanya kuning seperti itu.
Dan tadi ada beberapa api yang bahkan muncul.
Nampak membakar daun-daun ataupun dahan-dahan kering yang ada di permukaan lahan.
Posisi asapnya sendiri.
Sebagian sudah menutup sedikit visual dari pandangan.
Jarak atau jarak pandang di jalan tol lintas Sumatera.
Ini tentunya pemandangan yang beberapa kali juga sempat saya lihat.
Baik itu di jalan lintas Sumatera ataupun di tol Trans Sumatera.
Saya menuju Kabupaten Ogan Komering Ilir atau Oki.
Kabupaten ini memiliki luas lahan gambut lebih dari 600 ribu hektar.
Kebakaran lahan gambut di wilayah ini ditangani oleh tim Manggala Agni Daops 17 Sumatera.
Bentukan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Hari ini pemadaman dilakukan di Desa Cintajaya, Kecamatan Pademaran.
Dan ini ada titik apinya. Salah satu hotspot ya, Pak Edi ya.
Kalau bisa dilihat.
Di dalam tanah sendiri masih keluar asap dan menandakan kebakaran di lahan gambut itu terjadinya memang di dalam ya, Pak?
Ya, di dalam.
Proses pemadaman kebakaran lahan gambut memiliki cara yang berbeda dengan kebakaran lain.
Api tak tampak di permukaan, tetapi terus berkobar dari bawah tanah.
Nah, bedanya pemadaman di lahan gambut dan lahan mineral itu bagaimana Pak Edi?
Gini, kalau di lahan mineral, Pak.
Bahan bakaran itu ada di atas permukaan.
Nah, kalau untuk pemadaman kita lebih mudah melihat di mana apinya.
Nah, kemudian tidak ada peluang untuk ke bawah.
Kalau lahan gambut, dia di samping ada kebakaran permukaan, dia juga akan terjadi kebakaran bawah.
Nah, yang susah kita pada saat terjadi kebakaran bawah ini perlu teknik khusus untuk di gambut.
Tekniknya itu apa, Pak?
Jadi kita harus membuat kondisi tanah itu menjadi jenuh air.
Jadi air yang kita siramkan ke bawah itu menjadi naik kembali ke permukaan.
Nah, ini asumsi Pak ya, asumsi kita bahwa air yang kondisi jenuh itu bahan bakaran yang ada apinya itu sudah kerendam.
Untungnya pemadaman kali ini berlangsung tidak jauh dari sumber air yang berada di kanal buatan.
Namun ini bukan berarti proses pemadaman akan berjalan lancar.
Kena apa, Pak?
Jadi selangnya terlampau ke dasar, yang keangkat lumpur, nggak hanya air.
Lumpur yang terangkat, bukan air.
Sumber air ini menjadi salah satu hal penting juga dalam proses pemadaman, ya Pak ya.
Jadi kalau ini beruntung masih dekat dengan sumber air.
Tapi yang dekat saja, kalau selangnya ini bisa menyentuh dasar dari sumber air, itu bisa mengganggu proses aliran air ya Pak ya.
Dan saat ini proses pemadaman berhenti sebentar karena lagi tersumbat.
Jadi saluran air tersumbat lumpur.
Memadamkan api di lahan gambut adalah pekerjaan yang sangat sulit.
Sejak pagi hingga malam hari, satu regu pemadam hanya mampu memadamkan lahan seluas 0,75 hektar.
Udah berapa lama kayak gini?
Saya sudah dari Jambi, Pak, sudah PKL.
Ini sudah selama 18 hari di sini, Pak.
Udah 18 hari.
Hadapi asap kayak gini, Pak?
Ada pernah keluhan sakit, batuk-batuk atau gimana?
Alhamdulillah Pak, selama kami masih ke sini itu masih dalam kondisi sehat sampai sekarang, alhamdulillah masih bisa melaksanakan tugas sampai saat.
Dalam sehari keluar jam berapa, balik ke mes jam berapa?
Berangkat pagi, Pak, biasanya kalau tidak jam 7 dari Daop itu biasanya tengah 8 atau itu paling lambat, Pak. Posko. Hah? Kalau
Pulangnya itu tergantung situasi dan kondisi di lapangan, Pak. Paling malam jam berapa pulang? Kemarin.
Kawan-kawan itu bisa sampai jam 10-an malam, Pak. Dari pagi sampai jam 10 malam nyemprotin lahan gambut. Iya.
Ini? Iya, Pak. Itu aja yang dilakukan? Iya, Pak. Iya, Pak. Nggak sakit pekat? Ini saya pekat ya, Pak? Iya. Iya, Pak. Memang.
Kondisi sekarang ini kan apalagi itu Pak, kondisi ini sangat membahayakan karena ketika arah angin.
Berbalik itu kan, Pak. Arah angin ini kan berubah-ubah, apalagi saat terkepung asap itu memang kita.
Sendiri sebagai petugas pun sekarang sangat kesulitan, Pak, untuk bernafas, Pak, meskipun sudah pakai alat APD.
Ini adalah pusat.
Apinya, kalau tadi dijelaskan sama Pak Edi ini namanya fireballnya, di mana titik api awal.
Muncul salah satunya ada di sini dan menyebar, bisa menyebar ke mana aja. Posisinya kalau kita ada di
Tengah-tengah ini amblas dan asap yang keluar dari proses pemadaman atau pendinginan ini sangat pekat.
Tadi petugas bilang jangan lama-lama di sini, kita akan geser. Kebakaran lahan adalah bencana yang
Merugikan banyak orang. Ironisnya, di banyak lokasi yang dipadamkan, tak jarang petugas menemukan bukti.
Bahwa kebakaran sengaja dibuat oleh manusia.
Pak Edi, titik-titik api itu kan banyak nih artinya yang ditemuin. Itu rata-rata faktor apa sih, Pak?
Ada kan kalau kebakaran hutan dan lahan itu bukan rahasia umum lagi, kita tahu manusia, alam adalah pendukung.
Di lapangan kemungkinannya mengarah benar ke situ nggak sih? Selama ini yang kami lihat kemungkinan.
Besar kebakaran yang terjadi yang kita tangani ini karena faktor manusia. Ya, itu. Cirinya itu bagaimana?
Pak Edi melihatnya? Mungkin kalau di sini kan belum ketahuan nih kalau yang titik kita, mungkin di titik-titik.
Lain sebelumnya itu ciri itu faktor manusia itu bagaimana? Ya terkadang ada spot-spot, Pak, spot-spot.
Api di lapangan. Misalnya ini cerita teman kita di tempat yang lain kan. Kadang mereka melihat ada.
Semacam spot api dari kayu yang sudah disusun gitu. Kayak api unggun. Ya, kayak api unggun misalnya itu.
Itu yang ditemui oleh kawan-kawan di tempat yang lain kan gitu. Penegakan hukum yang dilakukan.
Setiap tahun hampir tak berdampak. Meski ada ancaman pidana pasal berlapis dan hukuman penjara.
Pembakaran lahan terus terulang. Hingga Agustus 2023, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Mencatat ada lebih dari 4.000 hektar lahan yang terbakar di Sumatera Selatan. Kepolisian daerah.
Sumatera Selatan hingga 25 September 2023 menemukan 21 hektar lahan dibakar secara
Sengaja dan telah menetapkan 39 tersangka. Pemberantasan pembakaran lahan membutuhkan.
Waktu yang cukup panjang, sebab hal ini terjadi karena kebiasaan buruk masyarakat dan korporasi.
Jadi kita bisa menggunakan undang-undang kehutanan, bisa juga undang-undang perkebunan, bisa juga kita.
Gunakan undang-undang perlindungan dan pengelolaan lingkungan hidup. Butuh waktu yang
Sangat panjang. Bahkan ke depannya nanti mungkin pada siklus 4 tahun ke depannya kita sudah

Daerah mana yang banyak terjadi kebakaran, 2023 daerah mana yang banyak.
Terjadi kebakaran. Nah, pada saat nanti 2027, nah itu bisa kita full fokus ke situ untuk melakukan sosialisasi-sosialisasi.
Kepada masyarakat, kepada perusahaan-perusahaan perkebunan misalnya. Nah, itu mungkin itu akan memperkecil.
Angka atau titik api pada saat tahun 2027 nanti.
Sejak ramai terjadi pada 1997, penanganan kebakaran lahan khususnya di Sumatera Selatan sudah lebih baik.
Pemetaan titik-titik api membuat proses pemadaman dari darat dan udara lebih cepat.
Pemantauan titik api dari citra satelit sudah bisa dilakukan secara luas, baik dari
Website pemerintahan maupun yang disediakan oleh pihak di luar pemerintah. Aplikasi yang
Bisa diakses oleh masyarakat luas, diharapkan bisa mempercepat penyebaran informasi titik kebakaran.
Namun ada cara lain untuk menghindari kebakaran lahan, khususnya bagi lahan gambut. Saya bertemu
Dengan Bastoni, seorang peneliti gambut dari Badan Riset dan Inovasi Nasional yang selama 14 tahun.
Terakhir melakukan proses restorasi gambut di Kabupaten Oki. Lahan gambut seluas 20 hektar ini terakhir terbakar pada 2006. Sejak
Bastoni dan tim mengembangkan pengelolaan lahan gambut yang ramah lingkungan.
Sebenarnya adakah cara pengelolaan gambut yang bisa dilakukan untuk menyelamatkan lingkungan dengan cara tidak dibakar gitu, Pak Bas?
Nah, saat ini kami mengembangkan model agro silvofishery untuk lahan gambut.
Agrosilvofishery ini sebenarnya adalah suatu kegiatan budidaya.
Yang mengintegrasikan kegiatan budidaya pertanian, kehutanan, dan perikanan.
Ini cocok untuk ekosistem rawa ya, rawa gambut karena apa?
Di situ sebenarnya ada sumber daya perairan yang bisa kita manfaatkan untuk budidaya perikanan.
Kemudian area itu secara alami juga dulunya adalah hutan yang kita bisa kembangkan jenis-jenis tanaman hutan yang memang adaptif.
Sudah adaptif pada kondisi apa.
Apa pun ya, mulai tergenang, tidak tergenang, itu kita bisa pilih jenisnya dan itu ada kalau di komoditas kehutanan.
Dengan pola agrosilvofishery juga kita bisa memodifikasi lahan itu tanpa dengan membakar, sehingga ada ruang untuk kegiatan budidaya pertanian, hortikultur.
Dari hasil penelitian, tindakan pembakaran lahan gambut dilakukan untuk mempercepat proses pembukaan lahan pada musim kemarau.
Nah, pada saat dibakar, apakah lahan itu akan menjadi lebih subur memang ya Pak?
Ya, jadi kenapa masih ada kegiatan membakar untuk kegiatan budidaya itu karena memang ada harapan kalau terbakar kemudian terbentuk abu sisa pembakaran yang itu berfungsi sebagai pupuk.
Nah, abu-abu sisa pembakaran sendiri kan sebenarnya dia kandungan unsur-unsur basah ya.
Kalau dalam ilmu tanah itu ada kalsium, magnesium, kalium, ya, natrium dan
Nah, itu ada di bagian abu itu. Itu yang kemudian diharapkan oleh kegiatan budidaya yang memanfaatkan itu untuk.
Pupuk gratis. Apa pun alasannya ya, dengan cara pembakaran ini tentu yang paling terdampak adalah lingkungan. Jadi kerugian lingkungannya itu sangat besar.
Sementara kalaupun nanti ada upaya budidaya di situ, itu ya mungkin di total ya itu tidak seberapa gitu dibanding kerugian lingkungannya.
Ya nanti terdampak di bidang lain, transportasi, kesehatan, dan seterusnya ya.
Sayangnya kerja keras selama 14 tahun terakhir kini terancam. Lahan restorasi gambut tengah dikepung kebakaran.
Segala upaya dilakukan untuk menyelamatkan lahan gambut yang

Api yang udah dekat juga kita udah ada kegiatan pemadaman ya. Jadi sebulan ini terus terang kami dengan banyak pihak ya.
Mulai Manggala Agni, BPBD, ya, Satgas Karhutla, ya, kami sendiri.
Itu saling bahu-membahu untuk bagaimana menghalau api supaya tidak masuk demplot ini ya.
Sudah dekat ya Pak?
Saat ini posisi api sudah di 200.
200 sampai 250 meter dari plot.
Dan kami dibantu oleh pemegang konsesi terdekat di sini alat berat untuk membuat sekat bakar.
Membuat pencucian parit dan embung ya untuk sumber air, sekat bakar untuk meredam kalau ada.
merambat dan seterusnya
merambat dan seterusnya
Merambat dan seterusnya.

Pemadaman dan penegakan hukum pembakaran lahan di Sumatera Selatan.
Rasanya bukan satu-satunya cara untuk menghentikan kebakaran lahan.
Ini adalah persoalan mengubah perilaku masyarakat.
Dibutuhkan kerjasama semua pihak untuk mengubah cara berpikir kolektif dalam pemanfaatan lahan yang tidak merusak lingkungan.
perpikiran yang tidak berhasil
perpikiran yang tidak berhasil
perpikiran yang tidak berhasil